Menteri Luar Negeri Retno Marsudi dalam konferensi pers menyampaikan.
Vaksin yang tiba Selasa malam merupakan pengiriman ke-8 yang diterima Indonesia dari COVAX.
Ia menambahkan, hingga saat ini yang sudah diterima negara dari jalur multilateral 14,7 juta dosis vaksin COVID-19. Yang terhormat Menteri Luar Negeri Republik Indonesia, Her Excellency Ibu Retno Marsudi. Sebelum
Hal ini menjadikan vaksin COVID-19 yang dimiliki Indonesia untuk program vaksinasi nasional telah mencapai 137,6 juta dosis vaksin. Indonesia, Mr. Robert Gas, UNICEF, Representative to Indonesia, rekan-rekan media yang saya hormati.
WHO merilis hingga Selasa 13 Juli, jumlah vaksin COVID-19 yang disuntikan kepada masyarakat dunia telah mencapai setengah miliar dosis atau mendekati 44% populasi dunia.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi menyebut.
Meski hampir setengah dari populasi dunia telah menerima vaksin COVID-19.
Badan Kesehatan Dunia atau WHO menyatakan masih ada sejumlah kawasan yang belum mendapat vaksin COVID-19 secara merata. COVAX AMC Initiative. Dalam pertemuan tersebut dibahas mengenai tantangan yang dihadapi COVAX
Hingga hari ini 13 Juli 2021, dunia telah memvaksinasi 3,5 miliar dosis vaksin atau mendekati 44% populasi dunia.
Namun, akses vaksin dunia.
Masih tidak merata.
Kawasan Amerika Utara dan Eropa misalnya, dosis telah disuntikkan mencapai 75% dari populasi.
Di mana kawasan Afrika baru 4,03% dan kawasan ASEAN 16,3% dari jumlah populasinya.
Karena itu WHO memperkirakan perlu ada tambahan sekitar 350 juta dosis.
Untuk memvaksin setidaknya 10% populasi di setiap negara.
Dan dibutuhkan sekitar 11 miliar dosis vaksin untuk bisa memvaksinasi sekitar 70% penduduk dunia hingga pertengahan 2021.
Tim Liputan CNN Indonesia.